Lonjakan kasus positif COVID-19 di tanah air menyebabkan sejumlah rumah sakit kekurangan pasokan oksigen.
Habisnya stok oksigen dapat berakibat fatal bagi pasien COVID-19, terutama yang membutuhkan perawatan intensif.
Antrian panjang mengular saat masyarakat mengantre berburu oksigen guna menyelamatkan nyawa keluarganya.
Penambahan stok oksigen sangat mendesak dilakukan agar tidak jatuh lebih banyak korban.
Apakah Indonesia menjadi darurat oksigen?
Untuk membahasnya lebih dalam, kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan Dr. Siti Nadia Tarmizi, Direktur Pencegahan dan Pengendalian Penyakit Menular langsung Kementerian Kesehatan.
Selamat sore, Dr. Nadia.
Selamat sore, Mbak Nana.
Selamat sore Pak Rahmat, kami turut berduka cita atas meninggalnya pendiri dari Samator Group.
Oke, langsung saja saya mau ke Dr. Nadia terlebih dahulu, nanti baru saya ke Pak Rahmat. Bu Nadia.
Ini kita tahu bahwa sejumlah rumah sakit di tanah air kekurangan pasokan oksigen dan kesulitan mencari tabung oksigennya.
Saya ingin tanya kejujuran dari Kementerian Kesehatan, apakah kementerian Anda mengakui Indonesia kini memasuki fase darurat oksigen, Bu Nadia?
Ya, kalau kita mengatakan Indonesia pada kondisi darurat oksigen tentunya tidak ya.
Sebenarnya potensi potensi untuk kita memenuhi kebutuhan oksigen itu masih sangat memungkinkan.
Apa yang terjadi kemarin.
Itu adalah karena terjadi peningkatan kasus dan memang mungkin kita tidak terlalu siap ya untuk menghadapi lonjakan kasus yang sampai dengan 4 kali sampai 6 kali.
Yang sebenarnya walaupun sudah kita antisipasi, ternyata prediksi kita itu cukup meleset ya.
Nah, ini kita terus melakukan pemantauan dan dari minggu lalu sebenarnya kita sudah waspada ya terhadap kebutuhan oksigen yang meningkat ini.
Tetapi dalam 3 hari 4 hari yang terakhir 27 ribu kasus,
Ribu kasus. Tentunya ini luar biasa terjadi peningkatan yang kita kurang antisipatif.
Ditambah hari Jumat itu sempat terjadi panic buying dengan masyarakat banyak yang menstok tabung oksigen untuk kebutuhan pribadi.
Nah, di sisi lain sebenarnya apa yang terjadi seperti di Yogyakarta itu kekosongannya itu segera kita refill pada pagi harinya ya.
Artinya kemampuan kita untuk memenuhi.
Kebutuhan itu sebenarnya masih cukup memadai.
Hanya saja memang laju kecepatan penambahan kasus itu yang kita tidak bisa kejar dengan cepat.
Karena memang membutuhkan waktu untuk penambahan sarana dan prasarana tersebut.
Oke, dokter, berapa lama rata-rata pasokan oksigen di rumah sakit di seluruh tanah air ini mampu bertahan, mampu mencukupi?
Ya, rata-rata ada yang sampai dengan 2 hari ya.
Tapi kemudian ada yang sampai dengan bisa 3 atau 4 hari.
Ini sangat tergantung dengan jumlah pasien yang diterima pada hari tersebut.
Jadi kalau kemarin itu memang luar biasa ya.
Mulai dari Jumat, Sabtu, Minggu, bahkan sampai hari ini pun juga kita melihat penambahan kasusnya itu hampir tadi saya sampaikan 4 sampai 5 kali.
Dan mungkin untuk Yogyakarta sendiri kita ketahui bahwa Jakarta itu tidak ada produsen industri gas.
Sehingga memang harus disuplai dari Jawa Tengah, Jawa Barat, dan Jawa Timur.
Sementara di Jawa Tengah itu hanya ada satu supplier.
Gas, industri gas ya, termasuk untuk industri oksigen medis.
Nah, ini yang menyebabkan juga kita tidak bisa segera cepat untuk memenuhi kebutuhan Yogyakarta ini.
Oke, saya mau ke Pak Rahmat sebagai produsen oksigen terbesar, salah satu yang terbesar di Indonesia.
Apakah kemudian perusahaan Anda ini memang kewalahan menghadapi over demand, kebutuhan yang sangat meningkat begitu akibat lonjakan kasus positif COVID-19, Pak Rahmat?
Jujur kewalahan, Bu.
Kalau kewalahannya itu karena memang seperti tadi Bu Nadia, Dr. Nadia bilang bahwa lonjakan ini cukup signifikan, bukan signifikan lagi, udah eksponensial.
Jadi kita melihat ini perkembangannya sejak awal Juni, mulai dari Jawa Tengah hingga merambat ke Jawa Barat dan Jawa Timur.
Nah, saya juga sependapat dengan Dr. Nadia bahwa.
Penambahan bed ini oleh rumah sakit, tentunya kalau rumah sakit kan mereka selalu menerima siapa pun pasien akan diterima.
Namun mereka lupa atau mereka bukan kilaf ya, saya bilang mungkin lupa untuk mengkalkulasi jumlah oksigen yang dibutuhkan atau kapasitas oksigen yang ada di rumah sakit tersebut.
Jadi contohnya seperti tangki aja. Ibaratnya ilustrasinya kayak tangki air, tandon air di rumah.
Tiba-tiba semua orang itu mandi bersamaan.
Dan airnya mengucur terus.
Tentunya yang biasanya tadi Bu Dr. Nadia bilang bahwa 2 hari 3 hari kirim, sekarang kita harus ngirim 12 jam lah satu hari dua kali gitu.
Tergantung dari kapasitas daripada tangki tersebut, tangki persediaan tersebut.
Nah, itu yang membuat kami secara logistik harus berpikir keras untuk mengatur supply chain yang kita punyai.
Baik, Pak Rahmat, selain over demand, Anda mengakui bahwa perusahaan Anda kewalahan untuk menyuplai.
Tapi kami juga mendapatkan informasi bahwa rantai distribusi yang terlalu rumit itu juga mempersulit bagi perusahaan untuk bisa memasok oksigen ke rumah sakit-rumah sakit.
Apakah itu betul, Pak Rahmat?
Kalau dari kami enggak, karena.
Karena kami mempunyai perusahaan, yaitu adalah Aneka Gas Industri.
Itu produsen anak perusahaan kami, yaitu Samator Gas Industri, itu langsung direct.
Jadi karena kita produsen, kita langsung ke anak perusahaan atau kita mensuplai langsung.
Tentunya ada agen-agen yang di mana bukan kami, tetapi agen yang di luar itu mereka ingin memberikan pasokan kepada oksigen di rumah sakit.
Mereka tidak punya kontrak dengan produsennya.
Jadi dia hanya kontrak dengan rumah sakit, lalu setelah itu mereka cari semacam apa ya, kayak cari yang the best price lah.
Jadi kalau hari ini produsen ini, besok produsen itu.
Yang paling murah.
Jadi dia.
Kalau mengacak itu kan tentunya susah.
Besok ada, besok nggak ada.
Jadi ya itu yang membuat ketidaklancaran pasokan daripada gas industri.
Kalau kami dari awal sampai akhir, kami produksi, kita tahu siapa, lalu kita langsung memasukkan distributor kami.

Oke, Dokter Nadia, tadi menyambung apa yang disampaikan oleh Pak Rahmat bahwa ada beberapa rumah sakit kemudian yang memilih harga yang paling murah dari produsen.
Sehingga kemudian servisnya yang diberikan itu tidak maksimal, ada keterlambatan dalam pendistribusian.
Apakah itu kemudian menjadi catatan dari Kementerian Kesehatan, itu diakui juga?
Ya, itu adalah mekanisme internal rumah sakit ya.
Tapi pada prinsipnya kami adalah memonitor ya.
Ketersediaan daripada oksigen itu.
Dan itu yang harus mereka laporkan.
Dan kalau sesuai dengan perhitungan tentunya kita akan mempunyai backup plan.
Untuk membackup.
Rumah sakit-rumah sakit dengan kondisi tersebut.
Sambil tentunya manajemennya kita perbaiki.
Kalau ada hal-hal yang tentunya dalam hal tata kelola.
Bukan dari sisi supply, ini yang harus kita betulkan secara bersamaan.
Sambil tetap memastikan bahwa ketersediaan oksigen itu harus bisa terpenuhi.
Oke, saya ingin tanya sebetulnya Dokter Nadia.
Meskipun sudah dijelaskan oleh Direktur Utama dari RSUP Sarjito Yogyakarta.
Tapi bagaimana sebetulnya duduk persoalannya kejadian ada 33 pasien yang akhirnya meninggal dunia di RSUP Sardjito?
Jakarta karena mereka tidak mendapatkan pasokan oksigen.
Apa yang kemudian menyebabkan sebetulnya keterlambatan?
Karena dari RSUP Dr. Sardjito sudah mengirimkan surat permohonan bantuan kepada Kementerian Kesehatan, dokter.
Ya, yang pertama adalah tadi disampaikan oleh Pak Rahmat ya.
Bahwa Rumah Sakit Sarjito itu memiliki tangki untuk penyimpanan liquid dari oksigen ya.
Tapi tentunya kapasitas daripada tangki tersebut kan terbatas. Ya.
Pada hari Jumat dan Sabtu itu lonjakan kasus itu sangat besar.
Dan potensi kemudian pada saat Sabtu itu diketahui bahwa tabung ataupun oksigen yang tersedia di sentral itu sudah sangat sedikit.
Dan kemudian yang kedua adalah tentunya oksigen yang dalam bentuk tabung itu juga sudah sangat terbatas jumlahnya.
Sehingga ini yang kemudian diupayakan oleh.
Pak Direktur Sarjito untuk mencari dinas kesehatan ataupun fasyankes-fasyankes terdekat.
Tetapi ini memang didapatkan beberapa, tetapi tidak mencukupi kebutuhan ini.
Di sisi lain, jadwal pengiriman itu baru akan dilakukan di hari Senin ya.
Nah, jadi Sabtu malam jam 8 itu tabung itu bukannya betul-betul habis, tapi betul-betul tidak bisa memberikan vaksinasi.
Oksigen untuk seluruh pasien yang ada pada saat itu.
Dan sebenarnya sudah diklarifikasi juga ya oleh Pak Direktur bahwa kematian yang terjadi antara jam 8 malam sampai jam 8 pagi.
Karena pada waktu itu jam 8 pagi sudah langsung dikirimkan backup oksigen dari Jawa Barat waktu itu.
Nah, kemudian itu yang digunakan untuk merefill tangki yang ada di Sarjito.
Nah, pada waktu itu tentunya tercatat ada 33 kematian.
Tetapi tidak semuanya disebabkan karena permasalahan tidak ada oksigen ya.
Karena kemudian oksigen itu masih ada, tetapi tentunya tidak bisa diberikan bersamaan.
Jadi harus ada pengaturan di mana tentunya yang betul-betul sudah gawat dan membutuhkan sama sekali untuk oksigen tersebut itu yang didahulukan.
Oke, diprioritaskan begitu ya.
Saya ingin tanya ke Pak Rahmat.
Dari gambar yang kami terima, ada salah satu tangki dari perusahaan Anda yang kemudian tiba di Rumah Sakit Sardjito pada pukul 2 sampai 4 dini hari.
Anda bisa sampaikan apakah kemudian RSUP Sarjito juga mengontak perusahaan Anda atau seperti apa, Pak Rahmat?
Jadi begini, karena kami mempunyai network terluas dan kita mempunyai produksi sendiri yang dia ada di Jawa Tengah, ada di Jawa Timur, dan Jawa Barat.
Tentunya kami nggak melihat itu agennya siapa dan segala macam.
Jadi begitu ada kekurangan, semampu.
Kita, kita akan bantu.
Saya sudah komitmen dengan Menkes, Pak Budi, bahwa apa pun itu, kekurangan apa pun, walaupun itu punya kompetitor misalnya kita ngomong, ya kita harus supply, namanya juga membantu kemanusiaan.
Seada kita gitu.
Itu kita yang mengisikan di tangki di Sarjito yang mungkin bukan kepemilikan agen kami.
Dr. Nadia, ini sudah ada pernyataan pers dari Pak Menteri Kesehatan.
Pak BGS, Pak Budi Gunadi Sadikin, yang mengatakan bahwa akan dibentuk segera satgas untuk oksigen di setiap daerah.
Nanti mekanisme kerjanya seperti apa?
Bagaimana kemudian mereka memastikan bahwa stok pasokan oksigen di seluruh daerah, terutama di Jawa Bali ini tidak kekurangan lagi karena ada 13 rumah sakit di Jawa Timur yang kemudian harus memberlakukan sistem buka tutup karena mereka juga kekurangan pasokan.
Bagaimana Dokter Nadia?
Jadi salah satu solusinya ini adalah kita punya satgas untuk pemantauan oksigen ya, yang terdiri tentunya dari Dinas Kesehatan, Dinas Perindustrian, kemudian distributor ataupun produsen daripada gas tersebut ya, dan rumah sakit tentunya pihaknya. Jadi sehingga kita bisa koordinasi.
Baik dalam tentunya jumlah tabung yang tersedia maupun level ketersediaan oksigen tersebut, sehingga nanti bisa betul-betul dikomunikasikan dengan baik dengan terutama kepada produsen.
Dan juga difasilitasi oleh Dinas Perindustrian ya.
Untuk bisa kemudian berapa jumlah yang harus disiapkan, berapa jumlah buffer stock yang juga harus diamankan.
Oke, impor oksigen apakah akan menjadi salah satu opsi, Dokter Nadia?
Untuk impor oksigen saya rasa kalau untuk oksigen, Pak Rahmat, kita punya cukup ya kapasitas untuk produksi oksigen ya.
Artinya memang kita harus pada saat kondisi ini mengurangi dulu kapasitas.
Industri untuk gas lainnya dan lebih mungkin mengutamakan, memprioritaskan untuk industri oksigen.
Ini mungkin juga bagian dari komitmen para tentunya produsen industri gas ini ya Pak Rahmat dengan Pak Menteri ya.
Kita untuk memprioritaskan terlebih dahulu.
Jadi sebenarnya kalau untuk oksigen kita cukup bisa untuk memenuhi kebutuhan kita sendiri.
Tetapi memang yang perlu kita tambah adalah tabung.
Karena tabung ini masih sebagian kita import dan saat ini kita sudah mengajukan penambahan impor untuk tabung ini.
Untuk bisa segera mungkin dilakukan impor untuk tabungnya.
Oke, terakhir Pak Rahmat menagih komitmen Anda sebagai salah satu produsen oksigen terbesar di Indonesia.
Tadi yang disampaikan oleh Dr. Nadia bahwa perusahaan Anda akan fokus kemudian mengalihkan dari oksigen industri kepada medis.
Untuk kemudian menyuplai pasukan oksigen di seluruh
Rumah sakit di tanah air?
Boleh saya tambahkan, Bu?
Jadi saya mengapresiasi langkah daripada kementerian.
Karena itu udah lintas kementerian.
Saya sempat diundang sama Kementerian Perindustrian, Kementerian Kesehatan, Kemenko Marves.
Yang intinya kita semua produsen itu dijadikan satu gotong royong untuk membantu memastikan bahwa suplai oksigen di tanah air tercukupin.
Oleh karena itu kita yang pertama kali.
Jadi porsi industri kami sudah kurangin dengan langkah pemerintah yang memperlakukan PPKM darurat.
Itu menurut saya sangat tepat.
Sehingga pemenuhan daripada oksigen ini tidak rebutan dengan industri.
Sehingga tidak ada gerak masyarakat.
Sehingga masyarakat juga bisa dibilang tidak tertular dan tercukupin.
Jadi kalau ditanyain komitmen, tentu.
Kalau tanyain masalah import, saya tadi Dr. Nadia bilang bahwa dengan merubah mood menjadi dari industri kepada medical, mudah-mudahan.
Dengan tidak ada lonjakan kasus yang lebih.
Lebih luar biasa lagi.
Kalau memang landai-landai saja, saya yakin Indonesia masih punya ketahanan sendiri.
Oke, semoga kita punya ketahanan terhadap pasokan oksigen.
Sehingga kemudian tidak jatuh korban lebih banyak lagi pasien positif COVID-19.
Kita tunggu nanti bagaimana komitmen dari pemerintah untuk bisa menyediakan pasokan oksigen.
Dan juga komitmen dari produsen pemasok oksigen.
Supaya kemudian bisa memastikan pasokan oksigen di tanah air kemudian tidak dalam kondisi darurat.
Terima kasih sekali dua orang narasumber yang sudah bergabung sore hari ini.
Ada Dr. Siti Nadia Tarmizi, Direktur Pencegahan dan Pengendalian Penyakit Menular Langsung.
Kementerian Kesehatan dan juga Pak Rahmat sebagai Eksekutif Vice President Samator Group.
Terima kasih sekali Bapak Ibu atas waktunya kepada CNN Indonesia Newsroom sore hari ini.